Pak Petrus ada?
Pak Petrus lagi di Palangkaraya.
Iya, diganti Pak Kosmas.
Sebagaimana surat tuntutan dianggap dibacakan.
Terima kasih juga kami sampaikan.
Kepada tim nasihat hukum terdakwa.
Yang telah memberikan usaha pembelaan.
Yang maksimal terhadap hak-hak terdakwa.
Tujuan yang sama.
Yaitu mencari dan menemukan.
Untuk mencapai keadilan.
Tidak hanya ditujukan semata-mata.
Untuk menghukum para pelakunya.
Namun diharapkan akan lebih memberikan.
Dampak pencegahan terhadap meluas.
Lukas Enembe sungguh.
Sungguh mencederai tujuan mulia.
Pembangunan sosial dan kelayakan.
Sebut surga kecil yang jatuh ke bumi.
Karena keanekaragaman hayati.
Kekayaan sumber daya mineral.
Tiga Romawi, fakta persidangan.
Mas Hakim yang mulia.
Tim penasihat hukum dan pengunjung yang kami hormati.
itu tahun seribu satu ratus sembilan puluh sembilan
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1.